This campaign has some enormous advantages. They have the support.
Kita itu yang 10 jutanya dari BUMN.
Kalau kita mau terbuka di negara demokrasi ini,